Menyembunyikan.
Wujud asli mereka lagi. Aku harus cari ide apa ya? Ah, aku tahu. Ada surat, ada surat.
Untuk Lintang Putih dan Dinta. Harap segera datang, Bibi Ana sakit keras.
Kak, kita harus jenguk dia, Kak.
Kamu gak pernah cerita sama aku kalau kamu punya bibi.
Dia satu-satunya adik ayah yang masih hidup.
Dia tinggal di desa sebelah.
Kita harus segera jenguknya, Kak.
Oke, kalau begitu aku harus antar kalian.
Oh, nggak usah.
Kamu harus kerja.
Jadi biar aku sama Dinta aja yang pergi ya.
Suamiku, kamu gak usah khawatir.
Aku kan bisa jaga diri.
Lagi pula kan aku perginya sama Dinta.
Dia pasti bisa jagain aku.
Jadi istrimu dan adiknya pergi ya?
Mereka sedang mengunjungi sanak saudaranya yang sedang sakit.
Alasan yang betul-betul bagus sekali.
Saat bulan purnama adalah saat yang paling ditakuti siluman.
Istrimu dan adiknya akan berubah ke wujud asli mereka.
Mereka akan berubah menjadi sepasang ular.
Jangan sembarangan, aku ini suaminya.
Sekali lagi kamu mengatakan hal yang bohong tentang istriku.
Takut sama kenyataannya.
Takut mendapati istrimu betul-betul ular.
Tentu saja tidak.
Aku tahu pasti kalau istriku itu bukan ular.
Dia tuh manusia.
Seorang wanita yang sangat cantik.
Kalau begitu kau tidak akan takut pergi bersamaku malam ini.